Sebelumnya jembatan gantung sepanjang 40 meter di area wisata penangkaran Rusa Cariu, Kecamatan Tanjung Sari, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, ambruk pada Senin siang. Ya.
Hal ini mengakibatkan puluhan orang terjatuh ke sungai, satu orang meninggal dunia dan 5 orang mengalami luka parah.
Insiden ini sempat terekam video amatir sesaat setelah pengunjung terjatuh ke sungai.
Jembatan gantung berbahan bambu ini terjungkal melipat, membuat rombongan pengunjung yang melintas berjatuhan.
Seluruh korban langsung dibawa ke puskesmas dan rumah sakit sekitar. Sedikitnya ada 30 orang terluka.
Seorang korban meninggal dunia dalam perjalanan ke rumah sakit dan 5 orang terluka parah usai terhempas dari ketinggian 2 meter.
Insiden ini diduga terjadi karena jembatan tak kuat menahan beban pengunjung.